Lautan warga terlihat di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat, Jumat pagi. Mereka datang
Sejak pagi demi melihat langsung arak-arakan para atlet peraih medali SEA Games 2023. Sebagian
Warga bahkan berjalan mengiringi bus pemain timnas U22 yang lolos menjadi juara pada SEA Games 2022.
Tingginya antusiasme warga membuat ruas Jalan Jenderal Sudirman mengarah Thamrin macet total.
Bahkan, tak sedikit warga yang rela mengejar iring-iringan bus sejak keluar dari gedung.
Kemenpora di kawasan Senayan hingga ke ruas Jalan Jenderal Sudirman demi mendapatkan tanda tangan.
para pemain timnas u dua puluh dua
U22. Sama Beckham, Bang. Siapa? Beckham. Emang fans sama Beckham apa gimana? Fans banget, Bang. Kebanggaan kita dia, Bang. Tadi sempat susah nggak untuk minta tanda tangan? Susah banget, Bang. Dari ujung saya baru dapat di sini.

Ujung yang halte bis itu, Bang. Slipi. Iya. Gimana, puas nggak dengan Dapat tanda tangan ini? Puas banget, Bang. Puas.

Yang membawa bunga hingga spanduk bertuliskan ucapan kemenangan sebagai bentuk apresiasi terhadap skuad Garuda Muda yang mampu meraih medali emas setelah 32 tahun absen. Atau buat sepak bolanya doang nih, Pak?
Semuanya sih, tapi kan utamanya sepak bola ya. Makanya bela-belain datang kemari.
Para warga yang datang di kirap juara SEA Games 2023 ini berharap agar skuad Garuda Muda hingga timnas senior dapat terus meraih prestasi di kancah internasional.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.